Sementara di Sidoarjo, puluhan mahasiswa berunjuk rasa.
Lantaran kecewa dengan kinerja Bupati Sidoarjo.
Massa menilai selama dipimpin Bupati periode sekarang,
Sidoarjo minim pembangunan yang bermanfaat bagi warga Sidoarjo.
Aksi dorong dan kejar-kejaran antara mahasiswa PMII Sidoarjo.
Dengan petugas keamanan gabungan ini terjadi di depan pendopo.
Kericuhan ini dipicu kekecewaan mahasiswa.
Yang tak dapat menemui Bupati Sidoarjo untuk menyampaikan aspirasinya.
Kekecewaan akhirnya dilampiaskan.
Dengan aksi membakar ban bekas di depan pagar pendopo Delta Wibawa.
Yang kemudian dipadamkan dengan apar oleh petugas Satpol PP yang turut menjaga.
Aksi demo ini sendiri sebagai ungkapan akumulasi kekecewaan warga Sidoarjo.
Saat Kabupaten Sidoarjo berusia 159 tahun.
Namun tak ada pembangunan yang terasa bagi warganya.
Yang ada hanya bertambah banyaknya pembangunan pabrik dan supermarket.
Yang mengikis jumlah lahan pertanian di Sidoarjo.
Tuntutan adalah problematika yang ada di Sidoarjo.
Yang sesuai dengan dijanjikan oleh visi dan misi Bupati.
Dan Wakil Bupati Sidoarjo segera dipenuhi. Akan.
Tapi sekarang ini masih banyak aspek.
Mulai dari banjir, mulai dari hutan.
Pertanian, pendidikan, dan lain-lain masih terbengkalai.
Dan masih belum tuntas.
Meski akhirnya dapat dibubarkan secara damai oleh petugas.
Namun para mahasiswa PMII Sidoarjo mengancam.
Akan menggelar aksi yang lebih besar lagi.
Dengan mengajak berbagai elemen mahasiswa dan masyarakat Sidoarjo.